Maraknya ular kobra yang muncul ke permukiman warga.
Membuat masyarakat lebih waspada dan berhati-hati.
Masyarakat juga harus mengetahui cara-cara yang bisa dilakukan.
Jika terkena gigitan ular.
Menurut Biro dan Kerjasama Hukum dan Humas LIPI,
Langkah pertama yang harus dilakukan adalah menghubungi rumah sakit terdekat.
Masyarakat bisa menghubungi ambulan di nomor 119 atau 119.
Kemudian bersihkan dan perban bagian yang terkena gigitan ular.
Bagian yang terkena gigitan ular juga harus segera diimobilisasi.
Atau dibuat tidak bergerak.
Tujuannya adalah untuk menunda racun ular menjalar ke seluruh tubuh.
Korban harus diberikan obat anti tetanus, antivenom.
Dan perawatan darurat di rumah sakit.
Sementara, hal-hal yang tidak boleh dilakukan adalah.
Jangan membawa korban gigitan ular ke tempat klenik.
Seperti dukun atau pawang.
Ular untuk pengobatan.
Yang terpenting, jangan mengikat bagian sekitar luka.
Karena justru akan menghambat sirkulasi darah.
Selain tidak boleh mengikat bagian sekitar luka,
Juga jangan menghisap, menyayat atau membakar luka gigitan ular.
Terakhir, jangan memberikan obat aspirin.
Obat nyeri atau obat tradisional kepada korban.